Cara apa pun akan kulakukan untuk mendapatkan keris pusaka itu.
Aku juga tidak mampu melawannya.
Dukun tua itu memang hebat.
Kenapa kau mengintai aku?
Untuk mengetahui seberapa tingginya kemampuanmu.
Lalu aku ingin mengajakmu kerjasama.
Kita sama-sama ingin memiliki keris itu.
Kenyataannya, kita tidak bisa mengalahkannya.
Dengan mempersatukan kekuatan kita.
Aku yakin Anggoro dapat kita kalahkan.
Bagus juga pendapatmu.
Karena kalau dia masih menguasai keris sapu jagat itu,
Pamor kita akan pudar.
Dan tidak akan ada lagi orang yang minta tolong.
Baik, aku setuju.
Kalau begitu, aku akan mengirim tantangan kepadanya.
Kali ini kita harus menang.
Kamu hanya akan menjadi sarana untuk merebut keris itu.
Setelah Anggoro mati, kamu juga akan kuhabisi.
Dan akulah yang akan menguasai keris itu.
Kamu kira aku orang bodoh yang mengajakmu kerjasama.
Aku tak akan membiarkan orang lain menguasai keris itu.
Nanti kalau Anggoro sudah binasa, kamu juga akan menyusulnya.
Pemilik keris sapu jagat adalah aku.
Kamu itu kok nggak sama Mas Ditya? Ke mana dia?
Saya ke sini untuk mau menyampaikan undangan dari Ditya.
Oh ya? Undangan apa? Ulang tahun ya?
Enggak. Ila, nanti malam kamu ke rumah saya ya.
Soalnya Ditya mau menjelaskan tentang.
Pembentukan organisasi remaja di desa kita.
Salam buat Mas Ditya ya.
Mas Ditya ngundang aku.
Noni harus dikasih tahu.
Kenapa sih, Nila?
Kayak orang melahirkan aja.
Non, aku diundang sama Mas Ditya.
Yuk kita beli kerudung.
Kenapa sih masih pakai kerudung?
Kamu itu gimana sih, Non?
Kita kan diundang Ustadz Muda.
Jadi kita harus tampil sopan.
Biar yang mengundang senang.
Ada apa sih sampai mengundang kita?
Ditya mau membentuk organisasi remaja masjid.
Supaya anak-anak di desa ini punya kegiatan.
jangan sampai gak dateng ya
Ya, kita pasti datang.
Hei Ratri, hebat banget ya si Ditya.
Dia mau membentuk organisasi remaja.
Kita harus tampil dengan baju muslim, Tami.
Dan kita harus pakai kerudung.
Supaya Aditya senang, dia merasa diperhatikan.
Aku kan gak punya kerudung.
Sudah, tenang saja.
Kita beli. Aku juga nggak punya.
Yuk, yaudah yuk.
Sudah kamu kasih tahu semua teman-teman?
Beres, Jit. Mereka sangat tertarik dengan undanganmu itu.
Tapi kamu tidak memaksa mereka, kan?
Sama sekali tidak, Dit.
Saya cuma mengundang mereka.
Dan mereka semua berjanji akan datang.
Untuk menarik mereka ikut ke pertemuan itu.
Kita tidak boleh memaksa atau berpropaganda.
Kegiatan ini adalah untuk agama.
Jadi harus dengan kesadaran mereka.

dan mereka sendiri
Kayaknya di situ ada toko busana TikTok deh.
Di situ aja yuk.
Mendingan di sana aja deh, Non. Di sana kan lebih bagus.
Enggak kok, kayaknya itu lebih bagus deh.
Kita lihat ke situ dulu yuk.
Saya mau cari kerudung, Bu.
Bagus-bagus ya, Nila.
Jadi aku pilih ini.
Kayaknya ini nggak sesuai sama baju muslim kamu deh.
Nah, ini aku mau pilih ini.
Kalau ini warung kesukaan aku.
Pokoknya nanti kamu harus tampil yang secantik-cantiknya.
Nanti aku harus berpakaian yang bagus.
Karena Mas Ditya datang.

Mau sok jadi orang muslim?
Dasar nggak tahu diri.
Kamu sendiri ada perlu apa ke sini?
Selama ini kayaknya kamu yang nggak pernah menginjek masjid.
Kamu yang gak tahu diri.
Pembantu ngaku-ngaku.
pembantu gak mau aku anak
sudahlah ayo terus
Kami berdua menganggap.
Bukan kamu pewaris asli keris sapu jagat ini.
Karena itulah kita harus mengadakan perang tanding lagi.
Dengan ketentuan siapa yang menang.
Dialah yang berhak memiliki keris pusaka itu.
Aku tunggu kamu di tanah lapang pinggir kali.
Aku terima tantangan kalian.
aku akan menang
aku akan menang
Rasanya kok sepi sekali ya.
Nggak seperti biasanya.